Ya, kita masuk dulu ke informasi yang pertama.
Dan juga korban kecelakaan pesawat Lion Air PKLQP.
Di perairan Karawang masih terus dilakukan.
Sementara itu, Barreskrim Mabes Polri membentuk tim khusus.
Untuk menginvestigasi insiden jatuhnya pesawat tersebut.
Polisi bahkan sudah memeriksa semua pihak yang terkait.
Dengan penerbangan Lion Air PKLQ.
Upaya pencarian korban dan cockpit voice recorder.
Atau CVR pesawat Lion Air PKLQP.
Masih terus dilakukan tim Basarnas di perairan Karawang.
KN Barunajaya yang menjadi kapal pusat pencarian.
Sudah berada di titik puing pesawat Lion Air sejak Rabu pagi.
Pencarian pada hari ke-11 ini menggunakan 14 kapal.
Serta 231 orang tim gabungan.
Yang terdiri dari 200 orang tim Basarnas.
Termasuk 41 penyelam spesial grup Basarnas.
Dan 30 personel tim DVI Mabes Polri.
Selain mencari korban, kini tim berfokus untuk mencari CVR.
yang diduga tertimbun lupa

Walaupun belum ada sinyal konfirmasi CVR yang kuat,
Hingga pukul 1 Jumat dini hari,
Tim Barunajaya 1 sudah menemukan kesimpulan spot suspek yang baru.
Kita pindah ke titik agak ke depan.
Di bagian kapal bagian kanan depan.
Itu pada pukul 23.
ROV yang ditambahkan dengan ping locator menangkap 3 kali sinyal.
Akan tetapi lemah.
Setelah itu sinyal itu hilang kembali.
Sampai saat ini kita masih.
ROV plus link locator masih menyisir di lokasi.
Di dekat tadi kita menemukan indikasi sinyal dari CVR tadi.
Sementara itu, penyidik tim khusus Bareskrim Mabes Polri.
Masih mengolah seluruh alat bukti yang sudah dikumpulkan.
Menurut Karopenmas Mabes Polri,
Penyidik telah meminta keterangan pihak-pihak terkait Lion Air PKLQP.
Sejak mulai terbang pada 28 Oktober 2020.
Lalu lanjut penerbangan ke Bali hingga pasca jatuhnya pesawat tersebut.
Masih kita kumpulkan.
Seluruh alat bukti masih kita kumpulkan.
Yang jelas Polri akan membantu tugas KNKT.
Mengantisipasi jangan sampai kejadian Lion ini terulang kembali.
Ke maskapai-maskapai lain di kemudian hari.
Ini concernnya Polri seperti itu.
Polisi menunggu hasil investigasi teknis KNKT.
Untuk memutuskan apakah terdapat unsur pidana dalam jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PK-LQP.
Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula.
Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.